Selama masa kampanye, masyarakat menengah ke bawah seperti nelayan, pedagang pasar, dan pekerja pabrik.
Sering menjadi objek bagi dua pasangan calon gubernur Jawa Timur.
Pengamat sosial Universitas Airlangga Surabaya menilai gaya blusukan seperti itu sudah tidak relevan di zaman milenial saat ini.
Masyarakat sudah semakin pintar dan tidak mudah dijerat dengan cara tebar pesona begitu saja.
Belusukan ke komunitas nelayan dan ke pasar-pasar tradisional atau berkunjung ke komunitas masyarakat pedesaan.
Kerap dilakukan oleh pasangan calon gubernur Jawa Timur nomor urut 1, Khofifah Indar Parawansa, dan calon gubernur nomor urut 2, Saifullah Yusuf.
Akan tetapi, praktek belusukan meniru gaya Presiden Joko Widodo ini justru dinilai tidak akan berhasil menarik simpati massa.
Guru Besar Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas Airlangga,
Profesor Mustain menyatakan, masyarakat saat ini membutuhkan rencana kerja yang konkret dan mengena pada kebutuhan mereka.
Dan kebutuhan masyarakat di setiap kabupaten kota di Jawa Timur berbeda-beda.
Ya oke lah, memang sekarang ada gaya Jokowinisasi, blusukanisasi seperti itu.
Hampir semua orang begitu. Malah orang itu menjadi, ah kok gitu sih, kok meniru-meniru begitu.
Cari yang baru apa, yang inovatif, yang kreatif gitu.
Memang Jokowi memang berhasil dengan cara blusukan, tapi jangan.
Semua orang menjadi latah semua blusukan yang nggak jelas.
Beberapa warga yang kerap mendengar janji-janji calon kepala daerah saat blusukan juga merasa kurang percaya.
Yang penting kan usahanya, ke depannya itu loh.
Ya, perpustakaannya ya semua orang ya bisa cari nama kan banyak.
Jualan juga sepi, cari kerja juga sulit sekarang.
Kadang percaya, kadang enggak. Kadang janji doang.
Dilaksanain ya, kalau udah janji, kalau udah jadi, lali.
Janji-janjinya kadang lali lupa.
Masih ada sekitar 2 bulan masa kampanye bagi calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur.
Mereka akan bertarung untuk meraih 60% suara dari 30 juta lebih pemilih pada Juni mendatang.